Saya harus membunuhnya, tuanku. Dia orang kafir. Seluruh keluarga saya dibunuhnya.
Bidin, tidak semua orang asing orang kafir.
Dan belum tentu dia yang memusnahkan seluruh keluargamu.
Rasanya sudah waktunya kita berpisah, sahabat.
Aku sarankan agar kau menuju Air Bangis dan aku akan menuju ke Mandailing.
Kita harus tabah menghadapi kekalahan ini.
Agar kita tidak menjadi patah.
Kita istirahat di sini.
Kita istirahat di sini.
Ik geloof zeker dat Van Amerongen een eermedaille zal ontvangen.
Vangen. En wat krijgen wij?
Dankeschön voor uw aanwezigheid. Je roept je mijn naam, ik keek je toen aan. Kom en laat.
Kawannya. Mungkin saudara-saudaranya. Bangsanya.
Tuanku. Lihatlah. Tawan dia. Aku ingin tahu apa.
Tujuan datang kemari. Baik, Tuan. Seluruh keluarga saya musnah, Tuanku. Saya tidak punya siapa-siapa lagi.
Kau harus rela.
Kalau kau kehilangan seluruh keluargamu.
Dan pengorbanan ini tidak perlu kau kotori dengan dendam.
Apalagi sampai membunuh orang yang kita belum ketahui kesalahannya.
Meskipun orang itu orang asing.
Kau harus paham.
Bahwa di mata Allah.
Tidak ada yang membedakan bagi sesama manusia.
Yang berbeda hanyalah akhlaknya.
Bukan dari mana mereka berasal.
Aku harap kau mau memahami.
Saya. Aku ingin tahu apa tujuan Tuan datang ke wilayah kami.
Saya bukan militer.
Jadi jangan harap Tuan mengorek keterangan dari saya.
Mengenai strategi militer atau hal-hal lain yang ada hubungannya dengan soal kemiliteran.
Bagi kami, Tuan tetap asing.
Tuan tahu itu?
Tuan tidak tahu.
Saya datang kemari karena saya ingin menyelidiki.
Sebagai persoalan yang terjadi di sini.
Sejarah bangsa Tuan.
Apa pun pekerjaan Tuan.
Apa yang saya lihat di sini?
Apa yang saya selidiki di sini akan menjadi ilmu.
Dan akan saya sebarkan ke seluruh negeri di Eropa.
Agar mereka mendapatkan sedikit gambaran.
Mengenai bangsa Tuhan.
Dan bangsa Tuanlah yang menjajah kami.
Sementara apa yang Tuan ketahui akan menjadi bahan penyelidikan Tuan.
Untuk menjadi bahan pertimbangan.
Untuk membuat kami semakin lemah.
Karena Tuhan mempunyai kemampuan.
Untuk mengetahui perilaku bangsa kami.
Dan segala seluk-beluk mengenai bangsa kami.
Saya tidak mempunyai niat ke arah itu.
Karena saya ingin menyelidiki.
Karena saya menyukai ilmu pengetahuan.
Tuan, jangan curiga.
Kalau saya berada di sini melakukan pekerjaan saya.
Pemerintahan lebih maju dibanding.
Saya mempunyai kewajiban untuk menyelidiki.
Hal-hal yang dipandang perlu.
Yang mungkin bisa dipelajari anak cucu Tuan.
Di kelak kemudian hari.
Termasuk di antaranya kekejaman bangsa Tuan.
Kepada bangsa kami?
Saya tidak akan menutupi sejarah bangsa saya terhadap bangsa Tuhan.
Saya mengenai.
Lainnya.
Bahkan saya malu.
Tapi itu bukan berarti.
Aku melepaskan Tuan.
Aku benar-benar tidak mengerti.
Kenapa Tuanku Tambusai masih tetap membiarkan orang asing itu hidup?
Padahal kita semuanya tahu.
Untuk apa dan mau apa kita berada di sini?
Kalau tidak memerangi kafir-kafir itu.
Tetapi siapa tahu.
Tuanku Tambusai justru mempunyai maksud tertentu.
Dan kita semua tahu.
Banyak hal yang sulit diduga.
Dari segala kebijaksanaan Tuanku Tambusai.
Tetapi bagaimanapun juga.
Orang asing. Kalian tidak perlu khawatir.